Setelah unggul 2-0 di hari pertama, Jumat kemarin pasangan Christopher Rungkat David Agung Susanto.
Akhirnya menjadi penentu kemenangan tim Davis Indonesia atas Kenya.
Indonesia akhirnya menang dengan skor 4-0 sekaligus memastikan tetap berada di grup 2 dunia Piala Davis.
Kalah 6-7 tiebreak 2 di set pertama, pasangan Indonesia Christopher Rungkat David Agung Susanto.
Memaksakan pertandingan harus diselesaikan di set ketiga.
Setelah keduanya mampu berbalik unggul 7-6 tiebreak 6 di set kedua.
Di set penentuan, pertandingan kembali berlangsung ketat dan harus diselesaikan lewat tie break.
Tim Piala Davis Indonesia akhirnya memastikan kemenangan setelah servis keras dari Christopher Rungkat.
Di penghujung pertandingan tak mampu dikembalikan dengan baik oleh ganda Kenya Ibrahim Yego Ismail Mzai.
Pasangan Christo David pun menutup set penentu ini dengan skor 7-6 tiebreak.
3. Lawan servisnya cukup, bukan cukup sih, sangat bagus menurut kita.
Dan permainan mereka di luar ekspektasi kita berdua.
Dan tadi di set pertama sih mestinya kita bisa ambil di game awal langsung break tadi 15.
Tapi kita gagal ambil di game pertama dan mereka dapat apa ya, kayak momentum percaya diri.
Di partai keempat yang sudah tidak menentukan, pemain muda Indonesia.
Gunawan Trismuwantara mendapatkan kesempatan untuk pertama kalinya bermain di tim Piala Davis Indonesia.
Bertemu dengan Kevin Cheruiyot, Gunawan melengkapi kemenangan Indonesia menjadi 4-0.
Setelah mengalahkan lawannya dua set langsung 6-4 dan 6-2.
Lalu kita kasih kesempatan juga kepada Ali Farezi.
Dan sebelumnya kita kasih kesempatan juga kepada Rifki.
Dan sebelumnya kita akan kasih kesempatan kepada Altaf.
Jadi inilah bentuk regenerasi yang kita persiapkan.
Untuk mempersiapkan mental dan permainan mereka menghadapi pemain-pemain yang mungkin kelasnya di atasnya.
Tetapi kita bisa lihat tadi bahwa Gunawan pun bisa mengimbangi dan mengalahkan.
Di bulan September mendatang, tim Piala Davis Indonesia kembali akan bertanding di grup 2 dunia.
Dan akan bertemu dengan tim yang kalah di playoff grup 1 dunia.
Erlangga Wisnuaji, Nugra Endrianto, Jakarta.